Filateli adalah aktivitas mengumpulkan perangko dan benda pos lain.
Berbicara mengenai perangko,
Tahukah Anda di Indonesia masyarakat bisa mengkostumisasi perangko resmi sesuai dengan keinginan mereka?
Inilah Prisma, perangko identitas milik Anda.
Beragam jenis perangko sudah diterbitkan oleh PT Pos Indonesia.
Jumlahnya pun mencapai ribuan setiap tahun.
Dalam setahun, biasanya PT Pos mengeluarkan 12 hingga 14 tema perangko.
Di luar perangko yang dibuat berdasarkan tema, PT Pos ternyata juga menyediakan perangko custom.
Sejak 2000, perangko Prisma atau perangko identitas milik Anda menjadi salah satu produk PT Pos.
Sesuai dengan kepanjangannya.
Setiap pemesan bisa mendesain perangko sesuai dengan keinginannya.
Perangko Prisma itu yaitu perangko custom. Jadi kayak kita membuat perangko itu dari foto, berdasarkan foto yang ada. Jadi misalkan Mas
Bikin foto, kayak mau bikin perangko Prisma berdasarkan foto yang Mas punya.
Misalkan atau enggak kita langsung foto di sini. Harga yang dibanderol berkisar
Sebesar 30 sampai 32 ribu rupiah untuk 4 atau 6 buah.
Perangko bernilai nominal Rp5.000. Perangko ini dapat resmi digunakan untuk berkirim surat atau kartu pos.
Nah, ini nih jadinya.
Nah, tapi sebagai bentuk proteksi, jadi tidak sembarang orang bisa mencetak perangko ini.
Ternyata bentuk produksinya ada di sini.
Ini kertas ini khusus dibuat jadi bisa mendeteksi keaslian dari Prisma atau perangko custom atau tidak.
Artabi Maditya, Bandung.